Kita beralih ke informasi lainnya.
Sejumlah perusahaan di bidang jasa di Surabaya.
Memperingati Hari Pelanggan Nasional.
Yang jatuh setiap tanggal 4 September.
Perusahaan mulai dari perbankan hingga perhotelan.
Memberikan pelayanan spesial bagi konsumen mereka.
Tak hanya pelayanan, para pelanggan juga dimanjakan dengan kuliner gratis.
Hari Pelanggan Nasional yang diperingati setiap tanggal 4 September.
Menjadi momen istimewa bagi sejumlah perusahaan bidang jasa di Surabaya.
Sejumlah perusahaan mulai dari perbankan hingga perhotelan.
Memperingati Hari Pelanggan Nasional untuk menarik perhatian para konsumennya.
Salah satunya adalah sebuah bank di Jalan Yosudarso ini.
Pelayanan terasa berbeda karena seluruh karyawan mengenakan kostum ala koboi.
Lobi bank juga didekor sedemikian rupa pada era koboi berlangsung.
Tak hanya itu, agar pelanggan betah.
Pengelola kantor memberi dua menu.

Selain bisa melakukan transaksi.
Para nasabah juga diajak bersuah foto dengan latar nuansa koboi.
Agar nasabah puas dengan layanan bank. Koboi sendiri kan orangnya semangat, penuh antusias ya. Jadi ini kita angkat supaya kita dalam melayani customer.
Hari pelanggan juga dirayakan sebuah hotel di Jalan Basuki Rahmat, Surabaya.
Pihak hotel sengaja memberi bonus kuliner lezat martabak taichan gratis.
Untuk 10 orang pemesan all you can eat.
Harapan saya sendiri untuk Hari Pelanggan Nasional ini.
Dengan adanya Hari Pelanggan Nasional ini.
Kita bisa memberikan servis yang prima.
Servis yang bagus untuk para pelanggan kami semua di.
Selain menjadi ajang pelayanan prima bagi konsumen.
Hari Pelanggan Nasional juga.
Menjadi ajang menarik perhatian konsumen.
Agar pesona perusahaan semakin meningkat.
Wahyu Pratama, Surabaya.